Diduga akibat tak kuat menanjak karena kelebihan muatan.
Sebuah truk kontainer terbalik dan menimpa satu mobil di Bekasi, Jawa Barat.
Upaya pemindahan mobil dan muatan truk kontainer dilakukan dengan turut mengerahkan dua alat berat.
Dan satu truk kontainer pengganti untuk membawa peti kemas berat 29 ton.
Proses pemindahan berlangsung hingga 5 jam.
Selama proses pemindahan, Jalan Ahmad Yani menuju Pekayon ditutup.
Dan arus lalu lintas dialihkan sementara hingga memicu kemacetan panjang.
Sebelumnya, truk kontainer peti kemas bermuatan batu granit seberat 29 ton.
Terbalik di flyover Jalan Ahmad Yani menuju Pekayon, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Truk kontainer sempat mundur di jalan menanjak hingga terbalik dan menimpa satu mobil di belakangnya.
Akibatnya mobil ringsek di bagian depan.
Badan truk yang menutup jalan membuat arus lalu lintas di Jalan Ahmad Yani sempat macet.
Tersebut melintir kanan sehingga roboh menimpa dua kendaraan.
Ada korban jiwa. Sekali lagi tidak ada korban luka maupun korban jiwa lainnya.
Jadi ini murni kecelakaan karena jalanan raya agak menanjak, kemudian kendaraan berjalan mundur.